Pendekar kok nafasnya megap-megap.
Gimana kalau bertarung seharian, Sir?
Kalau mereka kan pendekar aliran nafas kuda.
Kalau aku kan beda, Bara.
Dasar pendekar nekat.
Pendek tapi kuat.
Jangan bunuh kami.
Juragan orang kaya.
Serahkan harta kalian semua.
Kenapa saya mau ditangkap?
Kamu pasti mata-mata dari gerombolan Gagak Lodra.
Saya bukan gerombolan.
Saya ini hanya pengembara yang akan menuju ke Cirebon.
Saya Lindu Aji alap-alap Laut Kidul.
Andika Senopati muda dari Mataram.
Andika pasukan dari mana dan apa yang terjadi?
Saya pasukan dari Banyumas yang terlambat.
Sekarang pasukan Gagak Lodra telah melarikan diri, Gusti Agung.
Ini sangat kejam.
Kasihan sekali rakyat kecil.
Mereka sudah dihasut sama Belanda, Gusti Agung.
Bukan hanya pasukan Gagak Lodra saja yang dihasut.
Tapi banyak prajurit-prajurit lain yang dihasut sama Belanda.
Dengan dibiayai baju, uang dan senjata.
Untuk menyerang kami, Gusti Agung.
Kita ini sedang diadu domba.
Sebangsa sendiri saling dibunuh dan saling bertikai.
Jadi kapan Sultan Agung mau menyerbu?
Kami pasukan Banyumas sudah tidak tahan untuk menghancurkan Belanda di tanah Batavia.
Tidak akan lama lagi.
Ini gua kera merah.
Mardika ada di gua ini.
Aku harus menemukannya.
Suara seruling siapa itu?
Ri.
kita harus memberikan tugas
belanda itu telah selesai
belanda itu telah selesai
Aku
Bumi, kamu ada di sini.
Tolong aku, Bumi. Tolong lepaskan aku.
Pantas saja bingung mencemaskanmu.
Rupanya kamu terikat di sini.
Siapa yang sudah melakukannya?
Dasar anak jelek.
Beraninya kau masuk ke dalam sarang.
aku ke sana
Amin. Sepertinya.
Gusti sedang.
Gelisah.
Benar sekali. Belanda semakin
Kuat menancapkan.
Ini kalau dibiarkan terus, ini akan memperburuk keadaan.
Tanah Jawa ini akan dijajah oleh bangsa Belanda.
Semoga yang menjadi kekhawatiran Gusti tidak benar-benar terjadi.

Saya seharusnya berterima kasih.
Kalau bukan karena engkau yang menolongku.
Mungkin aku akan jatuh dalam cengkeraman Buto Kala.
Butokala selalu mengincarku dari dulu.
Dia selalu menginginkan aku untuk menjadi istrinya.
Saya berhutang jasa padamu, Kanjeng.
Saya akan jadi abdi setiamu.
Kenapa Bopo baru pulang?
Aku hampir saja jatuh dalam cengkerama Buto Kala.
Untung ada Kanjeng yang menolongku, Bopo.
Bopo sedang mencari tanaman obat.
Untuk Kanjeng Surotani, Bestari.
Aku ucapkan terima kasih.
Pada Kanjeng yang sudah menyelamatkan putri saya.
Itu sudah menjadi kewajibanku, Ki.
Dan sekarang aku harus kembali ke Mataram.
Aku harus segera melapor.
Kepada Kanjeng Gusti Sultan Agung.
Kanjeng kan belum pulih.
Lukamu saja belum sembuh.
Aku khawatir kalau akan terjadi apa-apa di jalan.
Itu benar, Kanjeng.
Sebaiknya Kanjeng tinggal dulu di sini sampai sembuh.
Lalu kembali ke Mataram.
Aku sudah merasa sehat, Ki.
Dan aku harus kembali ke Mataram.
Kalau begitu aku mohon.
Tinggallah di sini semalam saja.
Sampai lukamu benar-benar sembuh.
Kau bisa kembali ke Mataram.
Baiklah kalau begitu.
tapi besok aku akan kembali ke mataram
Aku harus benar-benar kembali ke Mataram.
Aku harus melanjutkan masak air dulu. Ah.
Serangkai kapak sakti.
Begal murahan dari pesisir utara.
Mau apa kalian ke sini?
Kami menagih janji.
Kapan Mak mau ngajari kami ilmu rontek?
Untuk apa ilmu itu bagi kalian?
Kami ingin menjadi manusia yang tidak bisa mati.
Kami ingin menjadi manusia nomor satu di dunia.
Apa yang bisa kalian berikan padaku?
Apa yang Mak Lampir mau akan saya berikan.
Rebut cambuk sakti itu dari tangan Sembara.
Dialah pemilik cemeti Amal Rasuli.
Kok semua orang melihat kita seperti
Itu memang.
Kita rombongan genderuwo.
Mungkin di kampung ini terjadi peristiwa yang menakutkan, Sir.
Peristiwa apa, Bara?
Ya mana aku tahu.
Pendekar kok nafasnya megap-megap.
Gimana kalau bertarung seharian, Sir?
Kalau mereka kan pendekar aliran nafas kuda.
Kalau aku kan beda, Bara.
Dasar pendekar nekat.
Pendek tapi kuat.
Ternyata ada orang yang datang.
Berarti saya tidak usah ngambil makanan di tong sampah.
Ini buat Nenek.
Terima kasih, Nak.
Sebenarnya ada apa, Nek?
Seharusnya nenek mendatangi saja rumah penduduk untuk minta sedekah.
Tidak perlu mengait sampah.
Memang dulu seperti itu.
Tapi sekarang tidak lagi.
Karena orang-orang kampung semua takut keluar rumah.
Mereka bersembunyi di dalam rumah.
Karena takut sama setan janggi.
Rasanya aku baru dengar.
Kalau setan kuburan aku tahu.
Pocong, kuntilanak, genderuwo aku tahu.
Kalau nama itu aku ndak pernah dengar, Nek.
Nenek juga tidak tahu setan janggi itu ada atau tidak.
Tapi yang nenek tahu.
Orang-orang kampung bilang setan janggi itu setan yang kelaparan.
Kalau itu namanya setan gembul.
Makanannya apa, Nek?
Kemenyan, daun-daunan, kembang-kembangan, atau semur jengkol?
Makanannya darah manusia.
Darah perawan yang baru nikah.
Gawat kalau ini mah, Bara.
Ini ndak main-main namanya.
Kalau begitu kami permisi.